Sistem baru pembayaran tol Jagorawi sudah diterapkan sejak Jumat dini hari, namun ternyata masih ada pengguna jalan tol yang belum mengetahui sistem baru ini.
PT Jasa Marga telah menetapkan sistem baru transaksi tol Jagorawi pada 8 September 2017.
Sistem pembayaran tol yang sebelumnya terbuka dan tertutup berubah menjadi terbuka saja dengan tarif tol merata.
Transaksi tol di gerbang tol Cimanggis Utama dan Cibubur Utama juga ditiadakan.
Penutupan gerbang tol diharapkan dapat mengurangi kepadatan kendaraan yang biasa terjadi di sini.
Namun masih ada pengguna jalan tol yang belum mengetahui perubahan sistem transaksi tol ini.
Walau begitu, mereka mengaku setuju dan berharap cara ini dapat mengurangi kemacetan.
Mulai 8 September 2017 sejak pukul 00 waktu Indonesia Barat diberlakukan integrasi di Jalan Tol Jakarta Bogor Ciawi atau Jagorawi.
integrasi ini diterapkan
Integrasi ini diterapkan untuk mengurangi kemacetan di gerbang tol Cibubur Utama dan Cimanggis Utama.
Dengan pemberlakuan integrasi Tol Jagorawi, gerbang tol Cibubur Utama dan Cimanggis Utama tidak difungsikan lagi.
Pembayaran tol dari Bogor menuju Jakarta dilakukan di pintu masuk.
Sementara pembayaran dari arah Jakarta menuju Bogor dilakukan di pintu keluar.
Integrasi Tol Jagorawi ini diharapkan mampu mengurai kemacetan yang biasa terjadi di Tol Cibubur Utama dan Cimanggis Utama.
Dengan adanya integrasi tol Jagorawi ini diterapkan.
Sistem single tarif untuk semua golongan kendaraan.
Artinya untuk jarak dekat maupun jauh tarifnya sama.
Kendaraan golongan 1 dikenai tarif Rp6.500, golongan 2 Rp9.500, golongan 3 Rp13.000, golongan 4 Rp16.000 dan golongan 5 dikenai tarif